Mau ngemil enak? Scan aja pakai Motion Pay. Diterima di semua toko seluruh Indonesia.
Oh, Pak Regar.
Semalam itu pangeran gak sadarkan diri.
Karena dia nolongin Putri dari preman.
Tapi dia gak bikin masalah sama Bu Nawang sama Putri kan?
Kalau sampai dia bikin masalah, dia akan berhadapan dengan saya.
Bener-bener ya si usus goreng.
Jadi bau gini kan badan gue.
Itu keranjangnya hadiah dari Rizky.
Keranjang dijadiin hadiah.
Kasih tas branded kek, bunga.
Apa kayak yang lebih mewah.
Kamu gak suka ya sama Rizky?
Cuman kalau ada dia, bawaannya tuh.
Mau dirusakin ya keranjang dari Rizky?
Ngapain juga gue rusakin keranjang ini?
Gue tau lo gak suka kan?
Ya udah nggak usah dipegang kalau gitu.
Kalian berdua emangnya nggak ke kampus?
Ke kampus, Bu.
Saya juga mau ke kampus, Bu.
Ya tapi kan baju lo masih basah.
Gimana ke kampusnya?
Yang ada masuk angin, terus nanti gue lagi yang repot.
Ya tapi kan gue harus ke kampus, usus goreng.
Udah, udah ya.
Nggak usah kok, Bu, nggak apa-apa.
Udah deh, nurut aja.
Tapi Bu nggak akan bisa kering secepat itu sih.
Gini aja deh.
Mendingan lo sekarang bersih-bersih.
Karena udah gue siapin.
Sarung sama daster.
Gue pakai sarungnya.
Dasternya lo bawain buat Rizky.
Gue ke kamar mandi, lo ambilin dasternya, kasih ke Rizky.
Oh, harusnya tadi disemprot parfum dulu biar lebih smells good.
Ada perlu sama Putri?
Saya perlunya sama Ibu Nawang.
Oh, ada perlu apa, Pak?
Tadi ada yang jual bunga ini di depan.
Terus saya beli aja.
Saya pikir-pikir, untuk apa ya bunga ini buat saya?
Nggak ada manfaatnya.
Lebih baik bunga ini buat Bu Nawang saja.
Iya, saya terima. Makasih ya, Pak Regar.
Ya udah kalau gitu masuk dulu ya, Pak.
Akhirnya saya sampai juga ke rumah Bu Nawang.
Tadi ada seseorang yang numpahin makanan ke baju saya.
Terpaksa deh saya begini.
Nggak bisa bergerak lagi karena malu, aurat saya kelihatan.
Oh, Pak Regar.
Semalam itu pangeran gak sadarkan diri karena dia nolongin Putri dari preman.
Tapi dia gak bikin masalah sama Bu Nawang sama Putri kan?
Kalau sampai dia bikin masalah, dia akan berhadapan dengan saya.
Maksudnya kamu pergi sendiri, saya juga pergi sendiri nanti.
Tapi jangan bilang siapa-siapa ya.
Kalau saya ada di sini, di rumahnya si Us.
Karena sementara saya akan menginap di sini.
Kan lo punya rumah sendiri.
Orang diizinin sama ibu.
Keberatan kan, Bu?
Nggak keberatan sama sekali.
Put, ibu izinin kok pangeran tinggal di sini.
Ya, asal pangeran.
Telpon papanya dulu ya.
Karena biar papanya nggak khawatir kan.
Karena semalam apa? Nginep di sini kan?
Justru orang yang paling gue hindarin adalah papa.
Yang papa peduli itu cuma bisnis.
Sampai-sampai papa nekat ngambil semua barang berharga gue.
Karena buat papa, uang itu adalah segalanya.
Kasian batu bata.
Hidupnya terlalu diatur sama papanya.
Saya belum siap ketemu papa.
Bagaimana kalau kamu tinggal sama saya di rumah kontrakan saya?
Sampai kamu siap untuk ketemu dengan papa kamu.
Nggak etis, Pangeran.
Ada dua wanita di sini.
Kalau kamu ikut tinggal di sini.
Saya setuju, Pak.
Tinggal aja di rumah Pak Regar.
Ada satu masalah lagi, Pak.
Pak Regar punya nggak baju yang bisa dipakai buat pangeran?
Buat ke kampus, soalnya baju dia basah.
Sebentar, saya ambilkan dulu ya.
Pak, Pak, Pak, Pak, Pak.
Pakai baju kayak begitu, warna orange.
Emangnya saya jeruk?
Baju saya banyak, bukan cuma orange.

Enggak, pak.
Saya mendingan nunggu baju saya kering daripada saya pakai baju itu.
Nggak bisa cepet kering.
Yang ada besok siang baru kering bajunya.
Rizky ada di dalam.
Dan Rizky udah berangkat ke kampus dari tadi pagi.
Tadi saya udah ingetin Den Rizky, suruh pamit sama mamanya.
Tapi kenapa? Dia bilang apa?
Ya ampun, Rizky.
Sayang.
Sayang.
ini badannya panas banget
ini badannya panas banget
Panasnya berapa, Bi?

Kayaknya Den Rizky harus dibawa ke dokter, Bu.
Ma, badan Rizky sakit, Ma.
Rizky sekarang harus ke dokter.
Bi, bawa Rizky ke dokter sekarang ya.
Ya, Bu. Saya harus kerja.
Saya ada meeting ini.
Gak bisa, Mama harus kerja.
Nanti kita ketemu lagi ya, Nak.
Kalau ingat peristiwa itu.
Saya ngerasa jadi.
Ibu yang paling buruk untuk Rizky.